Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif atau Kemenparekraf.
Melakukan sosialisasi tur virtual interaktif pada Sabtu 22 Agustus.
Untuk mengajak masyarakat dan pramu wisata lokal mengenal lebih jauh wisata virtual.
Tur virtual menjadi alternatif bagi masyarakat yang jenuh di rumah.
Karena kegiatan berwisata yang masih sulit dilakukan di tengah pandemi COVID-19.
Rencananya Kemenparekraf akan memfasilitasi pelatihan secara daring.
Bagi pramuwisata Indonesia untuk berinovasi memproduksi konten tur virtual interaktif bagi masyarakat.
Pelatihan akan berlangsung mulai akhir Agustus hingga Oktober 2020.
Dan dibagi menjadi 5 batch bagi wilayah Kalimantan, Sulawesi, Bali, Nusa Tenggara Barat.
Nusa Tenggara Timur, Maluku, dan Papua.
Pelatihan tersebut diharapkan bisa membantu para pramuwisata dan UMKM lokal.
Mendapat masukan atau pemasukan selama pandemi.
Ada salah
Satu hipotesa kita adalah berdasarkan survei para wisatawan ini mau kok bayar secara sukarela.
Lebih banyak membayar secara sukarela dengan angka angka yang lumayan, kalau menurut saya lumayan.
Kalau misalnya nanti kan tinggal ngitung aja jumlah orangnya ada berapa gitu ya.
Untuk per charge-nya kalau memang tidak di sukarela, tapi di charge ada angka tertentu lah.
Tapi yang penting juga kita harus mengajarkan teman-teman pramuwisata ini untuk produksinya, Mbak.
Jadi belum tentu kalau.
Misalnya, oke, saya mau terima 400 ribu, tapi kan ada ongkos produksinya nih.
Ongkos produksinya misalnya untuk videonya nanti, untuk apa namanya, untuk bandwidth-nya.
Untuk transportasinya ke tempat acak kegiatan, untuk bayar beli tiketnya, itu harus dihitung semua.
Nah, itu bagian dari ongkos produksi.
Dari ongkos produksi itu tadi ditambahkan misalnya untuk apa namanya, untuk keuntungannya atau untuk penghasilannya mereka.
Dari situ nanti baru dibagi ada berapa ini nih, ada berapa peserta wisata.